Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mendorong seluruh kabupaten dan kota melakukan percepatan vaksinasi menjelang akhir Desember 2021.
Di antara yang dilakukan adalah meminta kabupaten kota menyusun strategi percepatan mulai Senin lalu.
Menurut Ganjar Pranowo, usai rapat penanganan COVID di Kompleks Kantor Gubernur di Semarang pada Senin 13 Desember, rata-rata
Vaksinasi di kabupaten kota di Jawa Tengah.
Banyak yang belum 100%. Rata-rata vaksinasi kabupaten kota baru 70%. Pemprov pun akan menggenjot termasuk mengerahkan 5 unit bus vaksin ke seluruh daerah di Jawa Tengah. Kabupaten kota, khususnya kabupaten yang belum, ya masih ada yang 60% begitu ya, kita genjot. Karena ini ada catatan masyarakat umum, ada lansia, dan akhirnya ada PR baru anak-anak, ya, anak-anak sekolah. Maka kenapa tadi kita minta per hari ini mereka menyusun strategi percepatan. Ada 3 kabupaten yang dipantau.
Yaitu Kabupaten Brebes, Kabupaten Tegal,
Berdasarkan kartu tanda penduduk, vaksinasi di daerah itu sudah mencapai 70%.
Berdasarkan domisili itu, pihak Pemprov akan melakukan penghitungan ulang sekaligus percepatan.
Di sisi lain, Kepala Dinas Kesehatan Jawa Tengah Julianto Prabowo mengatakan,
Yang perlu menjadi perhatian kabupaten kota adalah penambahan jumlah faskes yang mampu melakukan vaksin.
Sehingga faskes harus banyak lagi. Nah, untuk itu bisa saja strategi lain adalah faskesnya ditambah. Ya, saya kira itu bagus. Kalau mau membuat sentra vaksinasi boleh, itu bisa menambah faskes, tapi sebaiknya terus-menerus, jangan hanya 1-2 hari, tetapi continue terus. Ya. Pihaknya juga memberikan
Solusi agar faskes swasta juga dilatih melakukan vaksin.
Lalu disiapkan sarana dan prasarana agar bisa membantu pelayanan vaksinasi.
Pasalnya pelayanan vaksinasi tidak hanya berhenti di akhir Desember, tetapi juga masih terus lanjut.